Sempat menolak dan terlibat adu mulut dengan petugas.
Pria yang diduga merupakan gembong atau bos para penyandang
Masalah kesejahteraan sosial ini.
Langsung diamankan petugas Satpol PP.
Di area alun-alun Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Rabu sore.
Setelah dinaikkan ke mobil patroli,
Pria itu tiba-tiba saja turun dan berupaya kabur.
Namun karena kesigapan petugas,
Pria itu berhasil diamankan kembali.
Selain mengganggu ketertiban umum, PMKS di alun-alun kota.
Juga kerap buang air sembarangan.
Usai diamankan, petugas menyerahkan mereka ke Polres Parepare.
Untuk penyelidikan terkait adanya dugaan eksploitasi anak.
Karena gembongnya, karena ada yang mempekerjakan, Pak.
Ada yang memperkerjakan.
Kemudian menyuruh anak-anak kita ini untuk meminta-minta di jalan.
Baru ironisnya lagi, bukan lagi meminta-minta.
Dia juga sudah mengganggu ketentraman masyarakat.
Membuang air besar dan buang air kecil di sekitar alun-alun kota.
Alun-alun kota itu kita tahu bahwa tempatnya masyarakat.
Melakukan aktivitas keolahragaan.
Jadi kita ingin tidak ingin.
Seorang pengendara ojek online ini berlari kencang.
Agar bisa menyelamatkan sepeda motornya.
Dari upaya angkut paksa petugas Sudin Perhubungan.
Di Jalan Kramat Raya Senen, Jakarta.
Pusat, Rabu sore.
Sayangnya usaha pengemudi ojek online ini sia-sia.
Meski sadar kerap menjadi sasaran razia,
Sejumlah pengemudi ojek online ini berdalih.
Hanya sekedar parkir sebentar untuk mengambil pesanan.
Dari Jalan Kramat Raya.
Petugas melanjutkan razia hingga ke kawasan pasar.
Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Di lokasi ini, lagi-lagi didapati banyak sepeda motor.
Yang nekat parkir sembarangan di atas trotoar.
Pada razia kali ini, petugas berhasil menjaring
Lebih dari 20 sepeda motor.
Yang kemudian diangkut paksa ke kantor Sudin Perhubungan.
Tim Liputan CNN Indonesia.